Kemudian yang ketiga, kita harus mengundang investasi yang seluas-luasnya, yang seluas-luasnya.
Dalam rangka apa? Dalam rangka membuka lapangan pekerjaan yang sebesar-besarnya.
Jangan ada yang alergi terhadap investasi.
Karena dengan cara inilah lapangan pekerjaan akan terbuka yang sebesar-besarnya.
Oleh sebab itu, yang menghambat investasi semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat, yang berbelit-belit.
Apalagi yang ada punglinya.
Ke depan saya pastikan akan saya kejar.